Dan saatnya kita memantau bagaimana penerapan sterilisasi jalur busway.
Kami langsung bergabung kembali bersama koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Yang saat ini berada di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Dika.
Dika, kalau tadi di paruh pertama masih banyak kendaraan yang melintas jalur busway.
Apakah saat ini sudah berkurang atau sudah ada petugas kepolisian yang ikut berjaga di sana?
Ya, pagi Alfian dan Eva, peraturan tinggal peraturan.
Tapi pelanggaran masih tetap marak saja dilakukan.
Sejak pagi sampai saat ini sudah semakin banyak saja pengendara-pengendara.
Baik itu roda 2 ataupun juga roda 4.
Namun memang mayoritas roda 4 yang nekat masuk ke jalur khusus Transjakarta ini.
Bahkan beberapa kali petugas penjaga portal atau perlintasan jalur Transjakarta ini yang ada di belakang saya.
Harus bekerja keras dan dipaksa untuk membuka portalnya.
Agar para pengendara ini bisa melintas bebas di jalur khusus Transjakarta.
Alasannya sangat sederhana.
Dan juga sangat klasik adalah untuk menghindari kepadatan arus lalu lintas yang ada di jalur reguler.
Yang tepatnya ada di jalur Mampang menuju ke Kuningan ataupun juga dari Ragunan menuju ke arah Mampang.
Dan saat ini banyak sekali kendaraan-kendaraan yang tampaknya sedang menunggu untuk masuk ke jalur khusus Transjakarta.
Karena mereka sudah ada di lajur yang seharusnya bukan lajur milik mereka.
Dan sterilisasi jalur khusus Transjakarta ini sudah 2 hari dilakukan.
Dan ini adalah hari kedua, tapi masih banyak saja.
Kendaraan-kendaraan yang masih tampak mencoba untuk masuk ke jalur khusus ini.
Dan saat ini bisa Anda saksikan, ini saya akan mencoba untuk bertanya pada salah satunya.
Pak, kenapa Pak masuk ke jalur khusus ini, Pak?
Biar cepet, Pak.
Biar cepet ya Pak.
Mas, pagi Mas, kenapa masuk ke jalur busway?
Enggak, saya mau lewat sini cuma ketahan.
Ya, Alfian, rata-rata alasannya adalah ingin cepat dan menghindari kemacetan.
Sanksi denda 500.000 yang diberlakukan oleh kepolisian.
Dan juga Pemprov DKI Jakarta tampaknya belum cukup untuk membuat mereka jera.
Padahal sanksinya juga sebenarnya ini bukan sebuah hal baru lagi di Jakarta.
Sudah ada Perda nomor 5 tahun 2000.
Dan di pasal 90 bahkan ada sanksi pidana maksimal 2 tahun penjara.
Untuk para pengendara yang nekat masuk ke jalur khusus Transjakarta seperti ini.
Alfian dan Eva.
Iya, mungkin kita bisa simpulkan mengapa mereka kemudian tidak takut untuk melintas di jalur bus Transjakarta.
Karena memang tidak ada petugas juga yang menindak.
Dan mereka tidak takut akan sanksi denda Rp500.000.
Karena memang tidak ada petugas, tidak ada polisi di sana.
Mahardika, apakah Anda sempat bertanya kemudian kepada petugas yang ada di sana?
Memang tidak adakah polisi yang disiagakan di sana?
Ya, benar sekali, Eva.
Memang dari pantauan saya sejak pukul 5.30 pagi tadi sampai saat ini.
Tidak ada satupun petugas kepolisian yang berjaga di koridor 6 ini.
Atau di kawasan Mampang Prapatan ini hanya dijaga oleh petugas Transjakarta saja.
Yang memang tidak memiliki wewenang untuk melakukan penindakan.
Dan dikatakan tadi saya sempat bertanya apakah ada petugas kepolisian.
Biasanya memang ada, namun waktunya tidak bisa ditentukan kapan.
Dan tidak di setiap perlintasan ini ada petugas kepolisian.
Padahal pelanggaran yang terjadi sejak pagi hari tadi sampai saat ini sangat sangat masif.
Banyak sekali kendaraan yang nekat masuk.
Dan alasannya itu tadi.
Klasik adalah ingin menghindari kemacetan.
Dan ingin sampai cepat.
Sampai ke tujuan.
Padahal jelas, selain berbahaya, ini pun jelas melanggar peraturan.
Dan jalur Transjakarta ini atau jalur busway ini.
Hanya diperuntukkan untuk bus Transjakarta saja.
Dan jalur khusus evakuasi.
Yaitu untuk ambulans dan juga pemadam kebakaran.
Dan ada pengecualian juga adalah untuk kendaraan presiden dan juga menteri.
Namun tadi saya sempat mendapatkan alasan dari para pengendara.
Terkait dengan apakah mereka setuju dengan adanya denda 500 ribu langsung.
Di tempat atau dengan formulir biru.
Mereka sebenarnya setuju selama
Pemerintah juga tegas menerapkan peraturan ini.
Dan tidak ada kompromi atau tidak ada lagi celah-celah yang bisa mereka masuki begitu.
Seperti halnya tadi saya sering kali melihat ada petugas yang akhirnya membiarkan para pengendara yang nakal ini.
Untuk masuk ke jalur khusus Transjakarta.
Eva dan Alfian.
Baik, terima kasih Mahardika Utama melaporkan langsung dari kawasan Mampang.
Seputar sterilisasi jalur bus Transjakarta.
Tapi tolong Anda jangan masuk jalur bus Transjakarta ya, Mardika.